Dan selanjutnya pemerintah melalui Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita mengimbau agar Pemda
Segera menerbitkan SK tanggap darurat agar Kementerian Sosial dapat mengirimkan bantuan beras sebesar 100 ton.
Seberat 100 ton yang telah disiapkan apabila suatu waktu terjadi bencana.
Seperti kita ketahui bersama, kami kehilangan kontak dengan Pemda, khususnya Pemda yang ada di Donggala dan Palu.
Sehingga sebetulnya ada satu hal yang penting untuk segera dilaksanakan oleh Pemda Bupati Donggala dan Wali Kota Palu.
Yaitu segera terbitnya SK tanggap darurat. Itu perlu sekali SK tanggap darurat itu segera terbit.
Karena kalau begitu SK tanggap darurat itu bisa terbit, maka akan mempermudah kegiatan-kegiatan dari kementerian-kementerian yang lain.
Termasuk dari Kementerian Sosial untuk membantu daerahnya.